Histeria massa yang sudah menunggu sejak pagi di kawasan Cihampelas Walk, Bandung.
Pecah tatkala dua tokoh pemeran Dilan dan Milea dalam film Dilan 1991 ini.
Tiba di lokasi dengan mengendarai sepeda motor.
Usai mengikuti konvoi seribuan sepeda motor dan sepeda keliling kota Bandung.
Para pemeran Dilan ini sempat menyapa penggemar mereka.
Lalu kemudian bergegas ke ruang bioskop untuk menonton perdana film mereka.
Bersama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Menteri Pariwisata Arief Yahya,
Serta Wali Kota Bandung Oded M. Danial.
Kesuksesan film Dilan 1990 memang menjadi magnet bagi masyarakat.
untuk bisa menjadi yang pertama menonton film dilan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Oleh karenanya, produsen film Dilan 1991 menggagas Hari Dilan.
Di mana seluruh bioskop di kota Bandung memutar film ini.
Dengan harga tiket hanya Rp10.000 saja.
Hasilnya, pemutaran perdana pada Minggu siang.
Film yang diangkat dari novel bestseller karya Pidik Baik ini.
Ditonton tak kurang dari 100 ribu.
sehingga mencapai seratus ribu orang
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.